Gubernur nonaktif DKI Basuki Tjahaja Purnama yakin pelaksana tugasnya mampu melanjutkan program kerja di Pemprov DKI.
Ya, Ahok menyatakan telah berdiskusi dengan pelaksana tugas dan memberi sejumlah pesan terkait masalah ibu kota.
Masalah sampah dan juga pengelolaan lingkungan dititipkan Ahok pada pelaksana tugasnya.
Menurut Ahok, pelaksana tugasnya adalah seorang birokrat mumpuni yang sudah berpengalaman sehingga tidak perlu diragukan lagi kepemimpinannya. Menandatangani peraturan.
Sementara terkait polemik PLT berhak mengesahkan APBD 2017, Ahok meminta semua pihak untuk menunggu keputusan MK atas gugatan uji materi yang telah diajukan.
Saat ini rancangan APBD 2017 akan dikonsultasikan dengan DPRD.